Bapak. Ada Pak Pratik ya, yang juga sudah base kapan. Oke. Langsung. Iya. Hati-hati Bapak. Oke, siap Bapak. Siap. Oke. Iya Pak ya, siap. Benar. Nah, silakan Bapak. Wah. Selamat siang Bapak.
Siaran langsung kok berjemur gini.
Karena kita juga mau merasakan suasana kehangatan dari Puro Mangkunegaran.
Benar. Karena kalau dari tadi kita lihat bahkan warga Solo juga antusias sekali ini loh Pak untuk bisa ikut memeriahkan rangkaian acara hari ini.
Bapak melihat kesannya seperti apa, Pak?
Kan memang ini kan dirancang sebagai pesta rakyat. Pesta rakyat. Jadi bagaimana partisipasi masyarakat, ya kegembiraan bersama, sekaligus sebagai ajang untuk pentas budaya lah. Ya, ini.
Makanya gini kan pakai beskap semua.
Ya, jalannya nggak mudah sih.
Kalau untuk acaranya, kegiatannya mana yang menjadi favorit Bapak?
Aduh, ya semuanya Kan. Makanannya.
Atau gimana?
belum sempat ya oh maaf
Sempat ya, oh mohon maaf loh Pak, kami tahan dulu.
Sebagai panitia. Iya.
Dan panitia ini kan harus membantu Pak Erik, Pak Bahlil untuk ngatur flow dan lain-lain lah biar lebih lancar.
Kan kita kan tahu bahwa undangan sangat banyak, tapi kita juga ingin tamu tidak menunggu terlalu lama.
Ini kan hal yang harus dikelola dengan baik.
Bapak ini kan juga sebagai salah satu sosok yang sangat dekat begitu ya, bahkan bisa dikatakan ini selalu menempel dengan Pak Presiden ya Pak ya.
Ini dalam persiapan rangkaian acara pernikahan putra bungsu dari Pak Presiden.
Ada cerita-cerita yang sempat disampaikan nggak, Pak? Boleh berbagi bersama.
Kami di sini. Kami ini.
Saya dan kawan-kawan ini kan lebih mendukung untuk isu-isu keprotokoleran.
Karena bagaimana juga kan Pak Presiden itu melekat di dalam diri Pak Presiden, ke mana pun Pak Presiden adalah beliau wajib didukung oleh protokoler, keamanan, dan lain-lain.
Demikian juga dengan tamu-tamu VIP yang lain. Jadi
Jadi itu sebenarnya tugas kami, selebihnya kan tugas panitia, jadi tugas keluarga lah, Mas Kaesang dan kawan-kawan.
Selebihnya misalnya nyiapin apalah segala macam itu kan tugas keluarga.
Jadi kita mendukung aja, jangan sampai misalnya tamu yang sangat banyak mengganggu masyarakat.
Justru bagaimana kita suasana ini dirasakan bersama sebagai pesta rakyat.
Jadi pesta bersama ya, Pak.
Pentas budaya dan pesta rakyat bersama. Karena
Kita lihat dari tadi memang tamunya ini ramai ya Pak Pratik ya.
Tapi semuanya berjalan dengan teratur, syahdunya tetap terasa.
Meskipun jarak kita cukup jauh dengan pendopo ini, Pak.
Tadi waktu foto-foto bareng tadi saya sudah sempat tanya juga ke Pak Bas, Pak Airlangga.
Ada momen menarik ini yang ditunjukkan oleh para jajaran menteri ini, Pak Prabowo.
Selalu kalau menteri itu kita-kita ini yang cowok-cowok itu selalu siap.
Untuk kemudian duduk di depan.
Duduk di depan sudah. Ibu.
Ibu langsung jongkok, terus ibu-ibu di samping kiri kanan.
Jadi udahlah, pokoknya udah berapa tahun selalu fotonya begitu.
Punya. Template-nya seperti itu ya, Pak ya. Iya. Oke.
Untuk doa dan juga harapan untuk mempelai baru kita.
Ya, semoga Mas Kaesang bisa dan Mbak Erina berhasil membangun keluarga yang sakinah ya.
Keluarga yang bahagia, sukses, menjadi inspirasi.
Menjadi toladan bagi masyarakat luas. Ya.
Jadi gitu kira-kira.
Bicara soal sosok nih ya Pak ya. Iya.
Sosok seorang Kaesang Pangarep, putra bungsu presiden.
Kalau kita lihat di sini sebagai anak muda yang kekinian gitu ya.
Kalau kami melihatnya dari jauh.
Kalau di mata Pak Pratik itu sebenarnya seperti apa sih Mas Kaesang ini?
Mempelai pria kita.
Terus kemudian straight forward gitu. Straight forward.
Terus kemudian ya jok-joknya.
Selalu bikin ceria kiri kanan lah.
Ya begitu loh Kaesang ya.
Di sini juga sudah ada jajaran yang lain ini ya Pak ya.
Menteri-menteri yang lain.
Katanya saya dengar bocoran biasanya para menteri ini juga ngeband, Pak.
Nah, yang satu ini juga jadi salah satu pemainnya. Nah, Nah, ini dia.
Bazu.
Langsung aja ya.
Nanti mau ngeband ya Pak Pratik ya, coba. Ya. Terima kasih banyak Gimana, Pak?
Silakan. Mbak, silakan.
Kemarin Pak Bas sudah bikin heboh.
Udah bikin heboh apa nih?
Waktu foto bersama setelah akad nikah kemarin di Jogja.
Tetapi semuanya dibilang harus sama-sama berteriak.
Oke, kenapa tuh Pak Bas? Iya. Ini sudah ada Pak Bas. Ya kan habis.
Mas Kaesang kelihatan tegang gitu kan.
Jadi begitu saya bilang sah itu.
Berarti jangan-jangan kalau hari ini kita menilai ya.
Mas Kaesang ini lebih luas gitu.
Jangan-jangan salah satunya faktornya adalah
Sahnya Babas itu ya, Pak.
Sudah plong kan.
Nah, tadi saya sempat tanya Pak.
Biasanya ini kan jajaran menteri juga ikut ngeband. Memberikan doa dan restu kepada.
Hari ini kira-kira akan ngeband nggak, Pak?
Wah, ini di Pendopo Agung.
Nanti kita cari tempat lain ya.
Nah, kalau dari jajaran menteri sendiri,
Ada kado spesial nggak sih, Pak?
Yang mungkin dipersembahkan untuk kedua mempelai ini?
Ketua kelasnya kan Pak Menses.
Oh, siap, siap, siap. Kadonya ya kegembiraan bersama.
Dan yang terasa bagi yang menyaksikan juga ya, Pak.
Untuk Pak Bas ada doanya mungkin untuk para mempelai?
Saya kira seperti yang disampaikan oleh Pak Kiai Ma'ruf.
Bisa membina keluarga yang baik.
Baik untuk keluarganya.
Menjadi keluarga yang
Sakinah, mawadah, dan warohmah.
Tadi saya sempat tanya ke Pak Prati.
Sempat juga tanya kepada Pak Erik begitu yang
Jadi wajah-wajah juga di balik.
Rangkaian acara hari ini.
Pak Bas ini kan juga panitia, Pak.
Ketua Panitia, Pak.
Bukan selalu. Kan kalau ada event-event, saya.
Pada saat eventnya saya sudah selesai. Yang
Pada saat acaranya itu.
Ini kan kaitannya sekali lagi.
Tanggung jawab pemerintah.
Adalah untuk menjamin.
Terutama para tamu.
Fasilitas dan tentu saja jangan sampai.
Lalu lintas orang yang begitu banyak.
Terlalu mengganggu ya.
Ini itulah tugas kita sebagai.
Melayani masyarakat dengan baik.
Kalau sebelumnya kan sempat juga nih ya Pak ya.
Pak Jokowi menyampaikan bahwa tidak bisa digelar di gedung pertemuan.
Pak Jokowi karena sudah di booking orang gitu.
Nah, itu ceritanya gimana? Mungkin dari
Pak Bas dan Pak Pratik boleh cerita lagi.
Sampai akhirnya memutuskan bahwa
Puro Mangkunegaran lah yang menjadi lokasinya.
Beliau punya tempat sendiri. Iya, Pak. Tapi sudah.
Beliau punya kereta sendiri, itu keretanya beliau sendiri.
Punya kuda-kudanya sendiri.
Jadi semua saya kira.
Yang namanya juga.
Pesta rakyat itu dari kelurahan-kelurahan.
Jadi bukan datangkan.
Artis-artis enggak, itu dari.
Keluhan-keluhan hanya ada stimulan-stimulan.
Untuk beli pakaian.
Seragamnya, untuk minum makannya.
Hanya itu menurut beliau. Ya. Jadi Dan juga
Kita bersyukur juga.
Kemudian di saat
GSB digunakan sudah.
Gusti Bray, Kanjeng Gusti Bray.
Menawarkan gimana kalau di sini.
Jadi gitulah ya.
Kemudian kita punya peluang.
Luar biasa untuk
Ikut berkontribusi meramaikan.
Warisan budaya yang begini.
Benar. Luar biasa. Yes.
Dan bukan cuma meramaikan, namun juga
Para bapak-bapak ini juga menjadi saksi ya.
Gimana, Pak, ceritanya, Pak, Saksi Nikahnya?
Modalnya saksi nikah itu hanya 3 huruf.
Ya, tapi kalau saksi ini.
Saya melihat, saya kan udah, beliau juga.
Pasti sudah sering menjadi saksi.
Saya juga sudah sering menjadi saksi.
Jadi saya kira saksi menjadi
Seorang anak presiden.
Jadi sakralnya juga beda.
Memberikan kesaksian itu.
Sendiri juga sangat sakral, ya.
Sehingga semua akan.
Semua tertuju situ, apalagi.
harusnya apa pak
Gitu kan. Harusnya apa, Pak? Harusnya terus-terusan live-nya enggak, Pak?
Silakan Pak Pratik, ada yang mau disampaikan.
Itu kan juga tempatnya di Pendopo Agung ya, di
Kita kan sampai.
Sowan ke silaturahmi ke beliau.
Ke rumah saya juga.
Tolong berkenan untuk menjadi saksi nikah.
Sebetulnya kita kan ya udahlah gak apa-apa.
Kalau ini tadi beliau masih.
Pak Kaesang, Mas Kaesang Masih minta Mas apa. Masih minta ya?
Pak Menteri saya berkenan.
Datang, Basuki, saya.
Pokoknya Pak Basuki jadi saksi.
Bentuknya perintah, Pak. Sudah.
Sudah bilang Bapak belum?
Minggu sebelumnya. Iya.
Kalau tadi kan melihat seperti itu, mungkin salah satu alasannya ya, Justin.
Karena memang ada kedekatan nih ya kan.
Antara Mas Kaesang dengan Pak Pratik, Pak Bas.
Kalau Pak Bas tadi saya sudah sempat tanya ke Pak Pratik.
Pak Bas menilai sosok Mas Kaesang Pangarep sebagai anak muda Indonesia nih.
Seperti apa? Seperti apa sih sebenarnya sosoknya yang mungkin tidak banyak diketahui banyak orang?
Tadi aku sudah cerita.
Saya tadi sudah cerita kalau ya Mas Kaesang ya begitulah.
Anak muda sekarang yang
Sangat mudah bergaul dan seterusnya.
Jadi enak juga sama Mas Kaesang itu kalau udah ngobrol.
Ya, saya kira Mas Kaesang juga itu tadi yang sampaikan.
Beliau kan sangat spoke up ya.
Bicaranya seperti yang Pak Presiden bilang.
Celengean.
Celengean gitu kan.
Ketemu di airport ya pakai celana pendek.
Pakai sendal, gitu, padahal dikawal Paspampres.
Itu menunjukkan bahwa beliau itu juga easy going aja.
Apa adanya. Oke, apa adanya ya.
Sedikit ini Pak, kita mau sayang nih melewatkan momen ini, hati-hati Bapak.
Kalau tidak kita tanyakan kepada Pak Pratik dan juga Pak Bas.
Waktu cerita kalau Mas Kaesang mau nikah.
Pak Jokowi waktu itu bilangnya gimana ceritanya, Pak?
Ini Pak Pratik nih yang selalu di istana.
Ya sekali lagi kan ini kalau Pak Presiden itu kan selalu sangat ketat ya.
Ini ada urusan pemerintahan, ini urusan pribadi, urusan keluarga, ini kan sangat ketat.
Sekali lagi kalau kita sebagai pejabat pemerintahan.
Sebagai pejabat pemerintahan, ya kita hanya berperan sejauh itu memang menjadi tusi kami ya.
Menjadi tugas dan fungsi kami ya. Kalau
Tapi kalau sebagai orang yang dekat gitu ya aduh lah, beliau kan nggak banyak perintah apa-apa sebetulnya. Sahabat, Pak.
Ya paling minta tolong Pak, itu Kaesang mau ketemu, saya kira mau ketemu ada apa gitu. Ternyata.
Minta jadi saksi dan seterusnya gitu.
Ya. Kalau saya waktu itu, waktu kunjungan kerja ke mana Candi Muaro Jambi.
Dengan Ibu Negara.
Saya yang mendampingi, tapi saya sudah baca di medsos bahwa Mas Kaesang sudah ada PDKT dengan
Nah, saya tanya, waduh Bu, Mas Kaesang ada anu ya Bu, PDKT ya.
Terus kapan, Bu, diresmikan?
Akhir tahun, gitu.
Berarti Pak Bas justru taunya dari medsos, kemudian konfirmasi ke Bu Iriana ya.
Berarti Pak Bas menjadi orang pertama yang tahu sebenarnya.
Ya enggak.
Langsung konfirmasi kepada ibunya langsung akhir tahun dan kita bersama-sama berkumpul di sini ya Pak ya.
Untuk merayakan satu momen yang tadi disebut bukan hanya pesta antara atau hajatannya Presiden Jokowi saja, tapi pesta rakyat yang ada di sini.
Kita rasakan.
Pentas budaya yang terasa sekali.
Mungkin nanti habis ini Pak Bas mau foto-foto lagi, biasanya Bapak ada senjatanya nih yang dibawa ya kan, kamera siap-siap Pak. Oke.
Kita tunggu ya Pak nanti kalau misalnya ada penampilannya.
Terima kasih banyak Bapak sekali lagi.
Makasih ya.
Terima kasih banyak, Pak Prati.
Terima kasih banyak, Pak Bas.
Boleh saya bantu mikrofonnya Bapak.
Selamat kembali melanjutkan tugasnya. Ini langsung bertugas Bapak-bapak.
Pak. Luar biasa itu tadi ya.
Terima kasih banyak Bapak. Itu tadi bincang-bincang kita bersama dengan Pak Pratikno Mensesneg dan juga Menteri PUPR Pak Basuki Hadimuljono.
Benar, dan kalau misalnya pemirsa kita bisa melihat belakang juga.